Suasana haru menyambut kedatangan jenazah korban kecelakaan maut Balikpapan, Kalimantan Timur yang
Merupakan warga kota Cilegon, Banten, tiba di rumah duka Jumat malam. Anak korban bahkan
Tidak menyangka ayahnya Juni Dedi Ricardo Saragih meninggal dunia dalam kecelakaan maut.
Tronton di Balikpapan, Kalimantan Timur. Ya, ya sedih, gimana lagi? Namanya juga saudara, namanya juga orang yang memiliki.
Hubungan dekat sama kita ya pasti sedih gitu, rasanya kayak separuh jiwa ditarik gitu. Sementara.
Dari keterangan Kapolres Cilegon AKBP Sigit Haryono yang datang melayat, korban saat kejadian
Tengah berboncengan menggunakan sepeda motor untuk berangkat bekerja. Berboncengan naik motor.
Pagi berangkat ke tempat kerja, kemudian di pertigaan tersebut musibah terjadi, ada tabrakan.
Beruntun, ada truk dari belakang yang informasinya rem blong kemudian menabrak kendaraan di belakang.
Dan sampai dengan kedua korban ini sehingga korban meninggal dunia. Sementara Jumat sore pihak Jasa
harga kalimantan timur mencerahkan santunan sebesar lima puluh juta rupiah kepada keluarga korban

Duka Jalan Sulawesi, Kelurahan Karangrejo, Kecamatan Balikpapan Tengah. Kepala Jasa Raharja
Cabang Kaltim, Eva Yuliasta mengungkapkan, pemberian santunan sesuai dengan Undang-Undang 34 Tahun 64.
Tentang santunan kecelakaan lalu lintas di jalan. Setiap orang yang berada di luar kendaraan yang
Mengalami kecelakaan dan menjadi korban kecelakaan berhak mendapatkan pembayaran dana santunan kecelakaan.
Dan hari ini kami membayarkan santunan meninggal dunia dari korban almarhumah Fatmawati kepada
Bapak Irwansyah selaku suami almarhumah yang menjadi ahli waris yang sah. Kecelakaan yang menewaskan
4 orang terjadi pada Jumat pagi di perempatan Muara Kapak, Balikpapan, Kalimantan Timur. Saat
Kejadian truk tronton bermuatan kapur 20 ton diduga mengalami gagal rem di jalan yang menurun, lalu menghantam dari
Belakang sejumlah kendaraan yang tengah berhenti di lampu merah. Tim Liputan CNN Indonesia.